Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Disadari atau tidak,
Di dalam melakukan ibadah puasa,
Seorang muslim sering kali melakukan perkara.
Yang dapat mengurangi nilai puasa.
Nah, maka dengan hikmahnya.
Mensyariatkan zakat fitri atau zakat fitrah.
Untuk menyempurnakan puasa kita.
Nah, di penghujung Ramadan,
Biasanya kita umat muslim.
Sudah mulai sibuk nih untuk membayar zakat fitrah.
Meskipun sudah rutin.
Kita lakukan setiap tahun, tapi ada baiknya.
Kita kembali mengkaji hukum dan juga
Tata cara membayar zakat agar
Jauh lebih paham.
Dan sudah hadir bersama kita di studio.
Ada gurunda kita semua.
Insya Allah puasa kita hari ini lancar ya.
Apalagi kalau sudah dengar zakat fitrah itu sudah mau lebaran.
Baiklah, nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi ya, Kiai.
Dan tentunya saya ingatkan kembali.
Anda pemirsa yang memiliki pertanyaan.
Silahkan Anda kirimkan pertanyaan Anda.
Yang tertera di layar kaca.
Nah, Pak Kiai, yang paling menarik.
Bagi saya itu ternyata hakikatnya.
Zakat fitrah ini adalah
Hal-hal yang mungkin sia-sia.
Yang kita lakukan selama puasa ya.
Itu adalah satu kesatuan.
Dari dalam rahmat Allah ya.
Jadi memang Allah itu.
Di bulan Ramadan itu membuat.
Begitu banyak sarana.
Beribadah betul di bulan Ramadan.
Kalau dalam bahasa guru saya dulu.
Yang mungkin terjadi.
Selama dia menjalani ibadah.
Oleh karena itu Allah kemudian.
Mensyariatkan ada yang namanya.
Zakat al-fitri itu.
Nah, itu memang betul.
Seperti yang dikatakan oleh Mbak Eva tadi.
Ada begitu banyak ulama.
Yang mengatakan itu.
Bermanfaat sekali untuk menutupi.
Kekurangan yang terjadi.
Atau yang dilakukan.
Oleh orang-orang yang berpuasa.
Kemarin di bulan Ramadan.
Baik, tadi saya sempat sampaikan.
Di awal pembukaan ini.
Kita akan mengingat kembali.
Bagaimana cara membayar zakat fitrah.
Yang baik dan benar begitu ya Kiai.
Sesuai dengan syariat agama.
Selama ini kita pahami.
Membayar zakat fitrah itu hanya dengan beras.
Tapi ada juga yang bisa membayar dengan uang tunai.
Sebetulnya tata caranya atau ketentuannya seperti apa?
Jadi kalau kita lihat ya.
Zakat fitrah itu.
Dengan makanan pokok.
Atau dengan uang.
Itu dilatar belakangi.
Masing-masing ulama di masanya.
Jadi Rasulullah SAW.
Zakat fitrah ini.
Tidak pernah kemudian.
Nanti manusia itu.
Bisa kemudian berdialektika.
jadi nama saya itu adalah zakat fitrah
Hanya membayar zakat fitrah itu.
Atau menggunakan gandum.
Yang pada masa Rasulullah.
Bahwa gandum atau kurma.
Itu adalah makanan pokok.
Kemudian yang kedua bisa disimpan.
Dalam waktu yang relatif panjang.
Jadi kalau ada orang misalnya.
Makanan pokoknya buah-buahan.
Nggak boleh dijadikan.
zakat fitrah itu
itu adalah makanan pokok itu
Kenapa nggak boleh?
Karena buah-buahan itu tidak bisa disimpan.
Dalam waktu yang relatif panjang.
Nah, ketika itu dipahami sebagai makanan pokok.
Itu dalam bahasa fikihnya.
Dan bisa disimpan.
Maka kemudian ulama berfatwa.
Buat orang Indonesia misalnya.
Zakat fitrah itu boleh dibayarkan.
Dalam bentuk beras.
Kenapa dalam bentuk beras?
Ini namanya dalam ilmu usul fikih.
Kias itu menyamakan.
Sesuatu yang memang bisa sama.
Memiliki ilat atau alasan ketetapan hukum.
Misalnya pada masa Rasulullah itu.
Yang haram itu minuman keras namanya khomer.
Dia biasanya dibuat dari sari buah.
Bisa jadi dari kurma.
Bisa jadi dari anggur.
Mungkin hari ini ada minuman keras.
Yang dibuat dari proses kimia kan.
Nah, ketika dia berbeda.
Dengan apa yang ada di masa.
Rasulullah.
Beda bentuk, beda rasa, beda kemasan.
Tetapi substansinya sama nih.
Begitu itu diminum.
Maka menghilangkan fungsi luhur kemanusiaan.
Nah, ketiga itu orang melihat bahwa.
Kurma itu makanan pokok dan yang bisa disimpan.
Maka kemudian difatwakan.
Zakat fitrah itu.
Padahal beras sama kurma kan beda.
Sama-sama dijadikan makanan pokok.
Maka kemudian alat bayar kita adalah.
Kemudian tadi disampaikan juga.
Bagaimana dengan yang membayar?
Ini biasanya sering ribut nih Mbak Eva. Ya.
Antara yang bayar uang dengan yang bayar dalam bentuk barang.
Atau kadang-kadang ada yang juga membuat.
Fasilitas itu di masjid.
Jadi panitianya jualan beras.
Dulu. Jadi orang datang kalau tidak bawa beras.
Kemudian dia beli beras.
Kemudian berasnya dibawa.
Ke masjid sebagai zakat fitrah.
Itu semuanya juga bagus.
Tapi kemudian dalam madhab.
Menyatakan bahwa zakat fitrah.
Itu boleh dibayarkan.
Dengan menggunakan uang.
Dalilnya sama-sama kuat.
Yang mengatakan harus dalam bentuk.
Makanan pokok karena Nabi itu bersabda.
Zakat fitrah itu memang.
Jadi nggak boleh zakat fitrah dikumpulkan.
Untuk pakai bangun masjid. Nggak boleh.
Ada zakat lain kalau untuk.
Bangun masjid. Tapi zakat fitrah itu.
Betul-betul untuk tu'matan lil fuqara.
Tapi ulama yang lain.
Makan itu memang kebutuhan manusia.
Tetapi tidak selalu.
Berbentuk makanan kan. Boleh jadi.
Orang yang memakan harta anak yatim.
Itu nanti sama Allah.
Perutnya diisi dengan api pada hari kiamat.
Nah, ada orang mengatakan.
Uang anak yatim tidak saya pakai makan kok.
Saya pakai beli pulsa.
Tetap haram. Maka dari logika.
Yang panjang dan dialek yang panjang.
Dan latar belakang yang panjang misalnya.
Yang dulu berkembang di Irak.
Tentu jauh berbeda.
Dari apa yang ada di Mekah dan di Madinah.
Di Mekah dengan di Madinah misalnya.
Dulu orang melakukan transaksi itu.
Jadi orang punya barang atau punya uang.
Itu sama manfaatnya.
Karena ketika dia mau membeli sesuatu.
Itu harga satuannya bisa berbentuk uang.
Tapi juga bisa dibayarkan dalam bentuk barang.
Kan itu ada di Irak.
Yang pada masa itu.
Sudah memiliki peradaban.
Ekonomi yang jauh lebih maju.
Mereka sudah biasa melakukan transaksi.
Itu dengan menggunakan satuan mata uang.
Oleh karena itu pertimbangannya.
Orang miskin pada satu malam Idul Fitri.
Dia memiliki begitu.
Banyak beras hasil zakat fitrah.
Tapi kan dia juga.
Membutuhkan uang untuk memasak.
Beras ini. Dia juga.
Membutuhkan uang untuk lauknya.
Akan lebih bermanfaat.
Kalau itu diberikan dalam bentuk apa itu?
Itu lebih bisa menggunakan itu.
Dalam berbagai bentuk.
Untuk memenuhi hajatnya di hari Lebaran.
Nah, itu sebetulnya.
Bagaimana ulama memfatwakan.
Karena sudut pandangnya.
Mungkin pola hidupnya.
Mungkin pengalaman hidupnya.
Itu berbeda dengan yang satunya.
Jadi buat saya.
Hari ini seperti yang.
Pernah saya lihat.
Di guru-guru saya dulu di Mesir.
Di banyak negara di Timur Tengah.
Itu tidak lagi berantem.
Jadi ada orang yang mau bayar zakat.
Pakai zakat fitrah berbentuk barang.
Bagus, diterima oleh masjid.
Nanti ada juga yang berbentuk uang.
Nanti ketika membagi.
Itu indah banget.
Disampaikan.
Kepada fakir miskin yang sama.
Dalam bentuk dua kan.
Dia dapat berasnya.
Fakir miskin itu berbahagia kan.
Alhamdulillah beras untuk bikin ketupatnya ada.
Untuk bikin semur dagingnya.
Nah, itu harus kita lihat bahwa.
Perbedaan pandangan di kalangan ulama.
Itu mendatangkan rahmat.
Buat orang yang ingin memanfaatkan.
Baik, begitu mulianya begitu ya.
Manfaat dari zakat fitrah ini sendiri.
Dan dua-duanya sama-sama utama sebetulnya ya.
Kiai, kalau kemudian kita bicara.
Orang-orang yang kemudian.
Alpa membayar zakat fitrah.
Nah, itu bagaimana?
Apakah kemudian bisa.
Karena Alpa lupa.
Apakah kemudian bisa.
Dikodok atau seperti apa?
Jadi yang pertama ya.
Semua orang itu harus meyakini.
Bahwa zakat fitrah itu memiliki.
Keistimewaan. Dia bahkan.
Berbeda dengan semua zakat.
Zakat fitrah itu tidak mensyaratkan.
Kaya loh. Dalam fikih itu.
Mengeluarkan zakat fitrah.
Itu adalah orang yang punya.
Fadlu to'amin. Punya kelebihan.
Makanan. Jadi unik ya.
Zakat fitrah itu ada.
Orang dalam waktu yang sama.
Dia wajib mengeluarkan zakat fitrah.
Dan dia juga berhak.
Untuk menerima zakat fitrah.
Misalnya ada orang.
Mendapatkan zakat fitrah itu sebelum hari raya.
Idul Fitri kan boleh.
3-4 hari sebelum zakat sebelum.
Dia membayarkan zakat fitrah tadi.
Di rumahnya sudah banyak makanan.
Hasil zakat fitrah.
Nah, ketentuan agama.
Siapa yang malam Lebaran itu sampai sebelum sholat itu.
Zakat fitrah. Jadi orang tadi.
Kan dia punya beras 5 karung.
Itu kan sudah lebih dari.
Cukup untuk kebutuhan dia dengan keluarganya.
Maka dia juga didorong.
Untuk mengeluarkan zakat fitrah.
Bahwa zakat ini boleh jadi.
Oleh hampir semua orang.
Dulu kata guru saya supaya.
Rahmat Allah itu.
Datang kepada semua orang.
Yang dapat pahala zakat itu kan yang kaya.
Zakat fitrah itu tadi.
Bisa jadi dia tidak kaya, tapi.
Karena dia punya kelebihan makanan.
Oleh karena itu, ketentuan.
Dari zakat fitrah itu.
Harus dibayarkan sebelum.
Buat orangnya yang bayar.
Zakat fitrah seperti saya.
Atau buat panitianya.
Panitia yang mengumpulkan zakat fitrah.
Para panitia yang ada di masjid-masjid itu.
Di RT, di RW.
Anda semua harus ingat loh.
Bahwa zakat fitrah itu amanah.
Dan dia harus disalurkan sesuai.
Oleh karena itu.
Buat aturan disiplin.
Kalau Anda mau menjadi panitia zakat fitrah.
Kasih jangka waktu.
Kami hanya menerima zakat fitrah.
Sampai jam 11 malam misalnya.
Lewat dari 11 malam.
Anda silahkan bagi sendiri.
Tidak amanah kan.
Sampai sholat belum dibayarkan.
Maka dia tetap bisa.
Membayarkan itu, tetapi.
Dinamakan sedekah biasa.
Berarti bukan zakat fitrah.
Bukan zakat fitrah.
Tetapi kalau urusan pahala.
Itu urusan Allah.
Tinggal seberapa besar nih.
Kenapa dia mengeluarkannya?
Kalau karena kelalaian.
Ya tentu itu tidak akan mendapatkan keistimewaan.
Tapi kalau misalnya.
Dia sudah mau.
Mengeluarkan zakat fitrah.
Tapi ada sesuatu yang.
Di luar kuasa dia.
Misalnya istrinya mau melahirkan tiba-tiba.
Padahal kata dokter ini 3 hari lagi. Tapi tahu.
Dia sudah harus mengantar istrinya.
Ke rumah sakit dan tidak bisa dia tinggalkan.
Nah, yang seperti itu tentu Allah Ghafurur Rahim.
Semua dari kita.
Itu harus berniat.
Nanti saya akan mengeluarkan.
Zakat fitrah. Dan sebaiknya.
Memang ketika dikumpulkan secara kolektif.
Itu diberi rentang waktu.
Hampir semua ulama membolehkannya.
Itu dibayarkan 3 hari.
Sebelum hari raya Idul Fitri.
Walaupun ada ulama yang mengatakan boleh seminggu.
Bahkan ada yang mengatakan.
Sebelum puasa pun.
Kalau dicari dalam literatur fikih.
Fatwa itu ada.
Tetapi yang paling banyak diamalkan.
Itu dalam rentang waktu ya 3 hari.
Baik, kita akan bahas lagi lebih jauh lagi.
Soal bagaimana kemudian.
Tata cara zakat fitrah dan.
Hikmahnya dan lain sebagainya.
Tapi kita akan break dulu.
Kiai, kita akan kembali sesaat lagi. Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan.
Ramadan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Zakat Pembersih Harta ya.
Kita juga sudah menerima pertanyaan.
Kita akan saksikan pertanyaan netizen.
Dalam tayangan berikut ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, saya ingin bertanya.
Manakah yang lebih baik?
Membayar zakat fitrah.
Di sekitar tempat tinggal kita.
Atau membayar zakat fitrah.
Di wilayah yang jauh dari tempat tinggal kita. Terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, itu masih melanjutkan dari
Cara yang lebih utama yang mana?
Yang lebih utama itu.
Harus melihat pada dua hal.
Yang pertama, zakat itu.
Diberikan kepada yang paling dekat.
Itu semakin baik.
Karena yang paling dekat kan punya hak.
Yang satu satu RT sama saya.
Yang satu cuma satu kelurahan sama saya.
Yang satu cuma satu kecamatan sama saya.
Maka yang paling berhak itu.
Sebetulnya satu RT kan. Karena.
Dia yang terlihat buat saya.
Dan dia yang melihat kekayaan saya.
Maka orang itu konsepnya.
Bukan cuma zakat fitrah.
Bahkan zakat mal, zakat pertanian.
Itu semakin dekat itu semakin bagus.
Itu yang pertama.
Tetapi yang kedua kata ulama.
Itu harus dilihat tingkat kemanfaatannya.
Misalnya begini, Mbak Eva.
Yang dekat dengan saya satu RT.
Itu boleh jadi dia akan mendapatkan.
Zakat fitrah dari orang lain juga.
Sementara yang satu kecamatan.
Saya bisa memiliki prediksi.
Bahwa tidak ada yang memberikan.
Zakat fitrah kepada dia kecuali saya.
Saya berpindah nih.
Dari kebijakan yang nomor satu.
Saya serahkan kepada yang lebih jauh.
Karena dia cuma mendapatkan.
Zakat fitrah itu dari saya.
Sementara saya tinggalkan yang dekat.
Karena saya tahu dia nanti malam Lebaran.
Akan mendapat bagian zakat fitrah.
Misalnya dari panitia.
Atau dari masjid di mana biasa kita.
Mengumpulkan zakat fitrah.
Itu adalah kaidah.
Dasar terkait dengan.
Jadi kalau nanti misalnya.
Di Jakarta ada orang.
Yang tidak mampu.
Tetapi kemudian di tempat lain.
Ada orang yang terkena musibah.
Misalnya kayak dulu di Palu misalnya.
Nah, yang seperti itu.
Di sini lebih membutuhkan yang mana?
Antara yang dekat.
Apa yang jauh.
Ketiga yang jauh lebih membutuhkan.
Dan apalagi itu berkaitan dengan.
Kayak ada bencana pangan kelaparan.
Maka sekalipun jauh dia tetap lebih utama.
Jadi di sini memang.
Pengetahuan yang cukup.
Terkait dengan distribusi zakat.
Nah, masih menyambung masalah distribusi zakat.
Untuk menyalurkannya sendiri.
Memang harus melalui panitia atau amil zakat?
Atau kita bisa menyalurkan sendiri.
Sebetulnya sih, Kiai?
Kita bisa menyalurkan sendiri.
Tapi juga, jadi itu sebetulnya.
Mbak Eva ya, itu ada dua kebijakan.
Zakat, baik zakat fitrah atau zakat mal.
Itu memang di masa.
Rasulullah atau di masa.
Sayyidina Abu Bakar, Umar, Usman, dan Ali.
Itu sering kali dipusatkan.
Jadi memang ada petugas zakat nih.
Seperti petugas pajak.
Jadi di Kementerian Keuangan itu.
Ada Direktorat Jenderal Pajak.
Ada Direktorat Jenderal Zakat.
Ini ada petugas pajak, ini ada petugas zakat.
Dia mengumpulkan zakat.
Dana zakat itu kan menjadi terkumpul kan.
Kemudian nanti distribusinya.
Juga bisa dipetakan kan.
Mana yang lebih membutuhkan, mana zakat ini.
Boleh jadi zakat ini membangun fasilitas produktif.
Asal jangan zakat fitrah ya. Zakat mal.
Kita kumpulkan.
Tahu-tahu di kampung ini, di kabupaten ini.
Kemudian kita lihat di belahan sana.
Di kabupaten ini.
Problemnya bukan mereka nggak bisa usaha.
Tapi boleh jadi mereka tidak cukup punya akses permodalan.
Mau ke bank.
Mereka nggak punya jaminan.
Atau mereka bisa jadi petani.
Nggak punya pengairan yang memadai.
Maka dikumpulkan kan bagus tuh.
Kumpulkan bagus bikin UMKM yang sama misalnya.
Dia juga memiliki aspek kekurangan.
Ketiga zakat itu saya bayarkan kepada panitia.
Mendistribusikannya di luar lingkungan saya.
Boleh jadi tetangga saya nanya.
Pelit amat jadi orang gak zakat.
Kan gitu. Nah, oleh karena itu ketika bicara.
Dalam konteks zakat fitrah.
Kalau panitia kita boleh bertanya kan.
Zakat fitrah saya ini mau didistribusikan di mana?
Distribusinya di sana, di sana, di sana.
Terus kita misalnya punya kenalan.
Yang tidak tercover oleh panitia ini.
Kemudian kita tanya.
Zakat fitrah ke sana bisa nggak?
Nggak bisa karena wilayah kita cuma di sini.
Kemudian sudah cukup nggak ini sini?
Alhamdulillah sih secara prinsip sudah dapat rata.
Mungkin ada yang lebih, ada yang.
Ada yang pas-pasan, ada yang bisa kita lebihkan.
Maka kita boleh tuh.
Misalnya di rumah.
Bayarnya di panitia.
Nak, kamu anterin ke sana ya.
Kasih fakir miskin di sana.
Itu sebetulnya kembali kepada kearifan.
Oke, kalau tadi Kiai mengatakan.
Ada pihak yang mengelola begitu.
Kalau memang akhirnya.
Zakat-zakat semua orang.
Bukan bayar pajak ya.
Ini negara ini sebetulnya.
Atau dunia ini penuh dengan keberkahan sebetulnya?
Penuh dengan keberkahan, tetapi harus dipahami.
Tidak untuk memberantas kemiskinan.
Salah orang kalau mengatakan.
Dia akan memberantas kemiskinan.
Kemiskinan itu tetap ada.
Sebagaimana kekayaan itu tetap ada.
Allah itu menciptakan.
Isi dunia ini berpasang-pasangan.
Hanya Dajjal yang gak punya pasangan.
Tapi semuanya punya pasangan.
Bayangkan kalau semua kaya.
Siapa yang akan mau bekerja kepada kita?
Semuanya miskin juga lebih repot lagi kan.
Oleh karena itu keseimbangan ada.
Jadi kalau zakat itu dikelola dengan baik.
Itu bisa meningkatkan kesejahteraan.
Tetapi tidak akan menghapuskan.
Kalau ada orang punya program menghapuskan.
Kemiskinan itu rasanya berlebihan.
Nah, oleh karena itu ada.
Sebetulnya Mbak Eva ingin saya sampaikan ya.
Terkait dengan pola.
Pengumpulan dan distribusi zakat.
Yang mau menjadi panitia.
Zakat itu harus.
Memiliki pengetahuan yang cukup.
Tentang zakat itu sendiri.
Jadi jangan sampai.
Nggak pernah baca bab.
Nanti kita terjebak pada paradigma.
Yang salah. Semangat.
Tapi tidak didukung.
Oleh ilmu yang cukup.
Kadang-kadang ada saya pernah mendengar.
Betul-betul punya semangat.
Begitu harta zakat itu kumpul banyak.
Beras misalnya bertonton.
Kemudian mereka berpikir, kenapa beras ini
Nggak kita jual saja.
Kemudian kita bangun panti asuhan.
Itu sebetulnya punya semangat kan.
Bahwa zakat fitrah itu memang dibagikan.
Kepada orang miskin untuk konsumsi.
Tangan mereka, bukan untuk.
Membangun panti asuhan.
Merehab sarana pendidikan.
Karena itu harus diambil.
Dari alokasi zakat yang berbeda.
Nah, ini menunjukkan.
Pentingnya masjid-masjid itu.
Saya tidak mengatakan.
Harus sertifikasi profesi ya.
Tetapi kan memang.
Kita harus mengarah ke sana.
Harus mengerti tugas.
Jadi panitia zakat itu.
Tugasnya itu berat loh.
Yang pertama mendata dulu.
Membayar zakat fitrah.
Yang kedua, siapa warga yang berhak.
Menerima zakat fitrah.
Kemudian dia harus tahu.
Nilai zakat fitrah hari ini.
Itu berapa kilogram beras.
Atau berapa liter beras.
Atau berapa rupiah.
Kemudian setelah mereka.
Maka mereka menagihkan zakat-zakat fitrah ini.
Mereka punya tugas untuk mengumpulkan.
Jangan lupa menjaga.
Nih, kalau nanti.
Berasnya ditaruh di masjid.
Di bagian yang bocor.
Kemudian rusak gitu.
Siapa yang bertanggung jawab?
Biasanya itu saling lempar tangan tuh.
Kamu sih, kamu sih.
Nah, karena nggak jelas tugasnya.
Nah, ini harus jelas setelah.
Mengamankan adalah distribusi.
Yang berhak. Itu yang terkait.
Dengan panitia zakat fitrah.
Kalau panitia zakat mal.
Walaupun kita tidak secara luas ya.
Karena banyak orang yang menjadikan bulan.
Ramadan itu sebagai.
Satuan tahun zakat.
Jadi orang itu Mbak Eva dalam hidup itu.
Bukan cuma harus punya tahun buku perusahaan loh.
Tapi juga harus punya tahun.
Jadi saya harus mengingat betul.
Ketika saya sudah baligh.
Sudah disebut orang mukallaf.
Kapan saya pertama kali punya uang?
Punya harta yang melewati satu nisab.
Atau dalam madhab Imam Abu Hanifah.
Maka kalau emas misalnya 1 juta.
Kapan sih saya punya harta 85 juta?
Oh, tanggal sekian.
Maka kalau nanti sudah 1 tahun.
Dan masih 85 juta.
Naik turun di tengah nggak masalah.
Tapi ujungnya setahun itu tetap 85 juta.
Untuk menunaikan zakat. Nah, ini.
Tahun zakat. Nah, ada orang yang mengambil mudah.
Udahlah, saya tidak ingat.
Kapan pertamanya, startnya dari Ramadan lah.
Pokoknya setiap Ramadan.
Mungkin yang pertama salah nih.
Mungkin dia lebih baik.
Dia berbuat baik nih dalam agama. Baru 6 bulan ketemu puasa.
Dia keluarkan zakat.
Padahal kan belum wajib nih. Nah.
Tapi dia jadikan ini tahun buku disiplin setiap Ramadan.
Nah, kalau terkait dengan zakat harta.
Maka petugas zakatnya itu.
Harus paham akuntansi zakat.
Seperti kita menjadi seorang akuntan.
Yang akan memeriksa laporan keuangan.
Nah, di aspek itu yang saya rasa.
Menjadi pekerjaan besar kita ke depan.
Kita akan lanjutkan lagi.
Tapi kita harus break dulu. Kiai.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Zakat Pembersih Harta.
Kita lanjutkan kembali, Kiai.
Jadi kalau dari penjabaran Kiai tadi.
Atau panitia pengumpul zakat itu benar-benar.
Harus memahami fikih begitu ya Kiai.
Oleh karena itu dulu.
Amil zakat itu dalam sistem.
Itu diangkat oleh pemerintah.
Jadi ada orang-orang yang memang.
Didedikasikan untuk mengerti itu.
Jadi di situ disebut.
Kalau dia menerima gaji dari pemerintah.
Maka dia tidak boleh mengambil bagian dia.
Karena sudah di cover semuanya oleh pemerintah.
Nah, ketika Mbak Eva tadi nyebut.
Amil itu petugas zakat.
Yang dia nanti mendapat bagian.
Jadi kalau zakat mal itu begitu terkumpul.
Itu harus dibagi menjadi 8 bagian.
Kan pernah dengarkan ada sabilillah.
Ada orang yang berhutang.
Nah, ada satu bagian itu milik amil.
Nah, milik amil ini mencakup semuanya.
Dia mungkin perlu naik taksi.
Perlu makan selama tugas.
Nah, itu semua diambil dari bagian amil.
Nah, itu yang terkait dengan.
Tetapi zakat fitrah.
Sependek pengetahuan saya.
Itu tidak kemudian.
Ketika dikumpulkan bersama.
Maka yang mengumpulkan itu mendapat bagian.
Nah, ini yang boleh kita baca dari.
Kalau zakat mal.
Itu perintahnya jelas.
Ambil Rasulullah bukan sebagai nabi.
Sebagai kepala negara.
Yang harus ditunaikan.
Sebagai satu kesatuan fiskal.
Nah, sementara zakat fitrah.
Itu banyak sekali hadis Nabi.
Barang siapa yang membayarkan itu.
Barang siapa yang membagikan itu.
Itu dulu di masa Rasulullah.
Kalau zakat fitrah itu dibagikan secara individu.
Oleh karena itu.
Panitia yang menjadi panitia zakat fitrah.
Itu harus punya.
Mental sebagai relawan.
Jangan berpikir dapat apa.
Jangan sebagai.
Dan tidak boleh bagian zakat fitrah.
Alasannya untuk apa?
Biaya operasional pembagian itu. Nggak boleh.
Jadi kalau Anda di masjid.
Sudah menerima zakat fitrah misalnya.
Ketika mau berbagi butuh gerobak.
Untuk masuk ke kampung-kampung.
Ya harus diambilkan dari dana sedekah.
Orang yang memang untuk maslahat masjid.
Atau ada orang kaya.
Yang kemudian bersedekah.
Inilah untuk biaya operasional.
Nggak boleh bagian dari zakat fitrah.
Untuk biaya operasional.
Dengan logika bahwa di dalam zakat mal pun.
Kalau kita bicara zakat.
Mungkin tidak akan ada habisnya.
Sangat luas sekali.
Tapi semoga waktu yang singkat ini bisa memberikan pemahaman.
Yang lebih benar lagi.
Menjalankan ibadah zakat fitrah.
Baiklah, tidak terasa kita sudah
Sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Tentunya semoga apa yang kita bahas hari ini.
Dapat menambah keimanan kita.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.